Sejumlah sentra ekonomi di Semarang terkena dampak banjir sejak Sabtu pagi.
Antara lain di kawasan Jalan Mataram dan Jalan Agus Salim.
Sejumlah toko dan kios terendam air hingga setinggi lutut orang dewasa.
Sentra ekonomi terparah yang terimbas banjir adalah Pasar Johar.
Di pasar grosir terbesar se-Jawa Tengah ini, sedikitnya 300 kios di lantai dasar terendam.
Pemilik kios mengaku menderita kerugian besar lantaran tidak sempat menyelamatkan barang dagangannya karena banjir tiba-tiba datang.
Selain akibat curah hujan deras, pedagang juga menuding matinya mesin pompa penyedot air yang membuat banjir parah kali ini.
Sekitar hampir 20 juta ya.
Jalan apa itu, Pak?
Basah semua, hancur, kertas.
Kertas, buku-buku hancur semua.
Katanya tadi juga pompanya nggak berfungsi.
Nggak tahu itu kenapa.
Kalau dibiarkan gini kan harusnya antisipasi dulu toh, Mas.
Data dari BPBD Semarang hingga Sabtu siang banjir di Semarang merendam 24 lokasi.
Ketinggian banjir di sejumlah titik mencapai 1 meter sehingga memaksa sejumlah warga mengungsi.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.